Di tengah krisis pandemi COVID-19, Indonesia kembali mencatatkan kenaikan utang luar negeri pada akhir Agustus 2020.
Sebesar 413,4 miliar dolar Amerika Serikat atau lebih dari 6.098 triliun rupiah.
Dalam rilis terbaru Bank Indonesia, utang luar negeri pemerintah dan Bank Sentral pada akhir Agustus 2020 tercatat 203 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 2.994 triliun rupiah.
Sementara itu, utang luar negeri sektor swasta tercatat 210,4 miliar dolar Amerika atau sekitar 3.104 triliun rupiah.
Kepala Departemen Komunikasi Bank Indonesia Onny Widjanarko mengatakan pertumbuhan utang luar negeri pada Agustus 2020 mencapai 5,7%.
Pertumbuhan ini lebih tinggi dibandingkan bulan sebelumnya 4,2%.
Adapun rasio utang luar negeri Indonesia terhadap PDB pada akhir Agustus 2020 tercatat 38.